Ayat per ayat Al-Quran dilantunkan dengan merdu oleh Wiji Kulsum.
Nenek berusia 72 tahun, warga Mojogeneng, Jatirejo, Kabupaten Mojokerto.
Di usia yang tak lagi muda, Nenek Wiji masih bersemangat dalam mendalami agama.
Dengan terus menghafal ayat suci Al-Quran.
Nenek Wiji juga mampu menghafal Al-Quran sebanyak 30 juz.
Jika lupa, sesekali cucu kesayangan yang menemaninya memberitahu dan membenarkan hafalan Wiji.
Menghafal Al-Quran telah ditekuni Wiji sejak 2012 silam.
Motivasinya hanya satu, mencari ridho Allah.
Sedikit demi sedikit.
2 hari satu kali.
2 hari sekali.
Ketekunan dan niat yang tulus, Nenek Wiji pun mendapat penghargaan berupa sertifikat khatam Al-Quran.
Yang dikeluarkan oleh Pondok Pesantren Bidayatul Hidayah.
Dan pada Februari lalu, nenek 13 cucu ini diwisudai bersama empat lansia lainnya.
Yang juga hafal Al-Quran.